Pengawas Pemilu menolak gugatan Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia atau PKPI.
Terhadap Komisi Pemilihan Umum terkait peserta pemilu 2019.
Dengan keputusan itu, PKPI tetap dinyatakan tidak lolos sebagai peserta pemilu 2019.
Menanggapi keputusan Bawaslu, pihak PKPI akan melakukan gugatan ke PT UN.
Bawaslu menolak seluruh gugatan Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia.
PKPI terhadap Komisi Pemilihan Umum yang menyatakan PKPI tidak memenuhi syarat peserta pemilu 2024.
Bawaslu menilai PKPI tidak memenuhi syarat yang termaktub di dalam pasal 100.
Ayat 2 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
PKPI dinyatakan tidak dapat membuktikan kepengurusan 73 kabupaten kota di 4 provinsi.
Yaitu Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Papua.
Menimbang bahwa setelah memeriksa permohonan pemohon.
Tanggapan termohon, saksi dan ahli, serta bukti-bukti yang diajukan oleh pemohon dan termohon.
Pemohon tidak dapat menunjukkan bahwa pemohon telah memenuhi persyaratan.
Sebagaimana pasal 173 ayat 2 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Dan oleh karenanya permohonan pemohon ditolak.
Terkait putusan Bawaslu, Sekretaris Jenderal PKPI Imam Ansori Saleh mengatakan
Pihaknya segera mengajukan banding atas putusan Bawaslu.
terkait hasil sengketa proses pemilu ke Pengadilan Tata Usaha Negara atau PTUN. Kita sekarang bertekad untuk mengejar keadilan sampai kapan pun. Itu karena itu hak kami sebagai parpol yang sudah eksis berkali-kali pemilu kita lolos, tiba-tiba sekarang tidak lolos. Jadi itu yang akan kita perjuangkan di.
Sebelumnya, PKPI dan Bawaslu telah menjalani 5 kali proses persidangan.
Kali mediasi.
Mendengarkan jawaban termohon.
Serta pemeriksaan bukti dan saksi.
Dalam sidang sebelumnya, PKPI menduga KPU telah mengubah hasil verifikasi di sejumlah daerah.
Sudah terhubung melalui saluran telepon Sekjen PKPI Imam Ansori Saleh. Selamat sore, Pak Imam.
Ya, PKPI menyatakan akan banding atas putusan Bawaslu.
Mengapa demikian, Pak Imam?
Ya, karena sebetulnya.
Banyak hal yang ketika kita ajukan ke Bawaslu.
Banyak bukti-bukti maupun keterangan saksi yang tidak dipertimbangkan dengan cermat.
Karena itu saya merasa petun akan lebih cermat dan karena proses sidangnya tidak buru-buru.
Kita akan bisa membuktikan semua yang dianggap oleh Bawaslu tidak terbukti itu.
Jadi artinya PKPI punya bukti dan bisa membuktikan bahwa kepengurusan yang dipermasalahkan Bawaslu ini di 4 provinsi.
Puluhan kabupaten itu tidak bermasalah begitu, Pak Imam?
Karena ada banyak hal yang bisa kami kemukakan nanti kenapa terjadi seperti itu. Ya.
Oke, apa saja langkah-langkah atau apa saja yang dipersiapkan PKPI untuk menuju ke langkah selanjutnya? Ke petun?
tentu bukti bukti dan saksi saksi yang akan kita siapkan untuk menjelaskan bagaimana proses verifikasi faktual yang dilakukan oleh kpu di kpuid
Saksi-saksi yang akan kita siapkan untuk menjelaskan bagaimana proses verifikasi faktual yang dilakukan oleh.
tentu bukti bukti dan saksi saksi yang akan kita siapkan untuk menjelaskan bagaimana proses verifikasi faktual yang dilakukan oleh kpuid yang bermasalah
Misalnya tentang mereka yang harus mendatangi kantor KPKPI, ternyata mereka justru mengundang kita ke kantornya.
Itu sudah masalah tersendiri.
Yang kedua juga kaitan dengan keanggotaan.
Itu selalu dikaitkan dengan sipol.
Sipol itu padahal pada persidangan yang dulu.
Itu Bawaslu sudah menyatakan bahwa sipol tidak bisa digunakan sebagai dasar untuk melakukan verifikasi administrasi maupun faktual.
Jadi itu yang akan kita sampaikan.
Baik, Anda yakin bukti-bukti ini kemudian akan diterima atau bisa menang kemudian di langkah selanjutnya?
Ya, kami yakini bahwa ini akan bisa dibuktikan dengan baik oleh para saksi dan juga ahli yang kemarin sudah kita dengarkan di Bawaslu, tapi ternyata tidak dipertimbangkan sama sekali.
Keterangan ahli dan saksi dari fakta tadi.
Yang tidak dipertimbangkan yang mana, Pak Imam?
Misalnya soal persoalan sipol.
Padahal sipol kan sudah menjadi kebijakan Bawaslu tidak akan menjadikan dasar untuk melakukan verifikasi.
Mestinya Bawaslu ingat ini putusan yang mereka bikin sendiri, kemudian mereka abaikan sendiri.
Jadi ini salah satu contoh.
Kemudian ada rekaman-rekaman ketika mereka datang ke kantor, kemudian kita belum lengkap karena jamnya belum selesai.
Kemudian kita diminta untuk datang ke kantor.
Giliran kita datang ke kantor KPUD, ternyata petugasnya nggak ada semua, sehingga habis waktunya dan kemudian dinyatakan TMS begitu.
Baik, dalam pernyataan Anda mengatakan, dalam pernyataan di Bawaslu Anda mengatakan ini kan sesuatu hal yang aneh begitu ya, karena sudah berkali-kali PKPI lolos tapi kali ini tidak lolos begitu.
Anda menduga ada apa kalau begitu?
Kalau dukanya enggak.
Karena.
Terbitnya sejumlah peraturan KPU yang kemudian dibuat secara buru-buru yang tidak memperhitungkan misalnya soal KTP-KTP yang harus elektronik.
Sementara di banyak daerah, terutama Papua itu KTP elektronik belum menyebar.
Kan kita banyak masalah dengan EKTP itu.
Itu jadi masalah juga. Kita bisa membuktikan, kita cukup bukti punya KTP KTP yang non elektronik.
Tapi mereka menuntut untuk elektronik.
Sementara di daerah itu belum berkembang secara lengkap.
Belum beredar, belum disebarkan ke penduduk.
KTP KTP elektronik yang sekarang yang dijadikan pegangan oleh KPU itu.
Baik, dengan kemudian putusan dari Bawaslu ini yang tidak meloloskan PKPI dan PKPI memutuskan untuk melanjutkan atau banding ke PT UN.
Ini tentunya memberikan reaksi bagi kader-kader PKPI di daerah.
Kira-kira apa yang himbauan kemudian yang ingin disampaikan kepada kader-kader di daerah?
Kebetulan baik dalam persidangan di Bawaslu kemarin maupun setelah putusan mereka, terutama ketua provinsi dan sejumlah kabupaten datang ke kantor.
Kita minta menunggu sampai selesainya putusan di Petun dan mereka siap untuk sabar menunggu dan menyiapkan kader-kader di daerah yang akan jadi saksi-saksi.
Sehingga kita nggak khawatir mereka akan rontok pindah ke partai lain.
Karena mereka punya keyakinan bahwa kita akan lolos gitu.
Baik, tapi kan akan ada proses selanjutnya yang akan memakan waktu.
Apakah ini kemudian tidak diperhitungkan oleh PKPI tetap akan maju supaya lolos dalam pemilu 2019?
Ya, maju itu kan salah satu alternatif yang terbaik dibandingkan kita membiarkan kita tidak lolos sekarang.
Jadi upaya terakhir asal karena nanti putusan KPU itu sifatnya final and binding.
Jadi terakhir dan mengikat.
Keputusan dari petun nanti. Jadi KPU harus melaksanakan apa yang diputuskan oleh petun.
Itu adalah upaya terakhir yang terbaik bagi kami dibanding kalau kita tidak melakukan apa-apa begitu.
Baik, baik. Jadi langkah selanjutnya akan ke Petun kapan tepatnya?
Kami sedang menyusun gugatan yang secara sesempurna mungkin.
Ya tadi sudah dikerjakan, tapi masih akan dibaca lagi dan dilihat kalau ada yang kurang bisa disisipkan.
Kalau ada bukti-bukti baru bisa kita masukkan lagi.
Karena ini kan waktunya diberi waktu sampai 13 Maret untuk pengajuannya.
Tapi kita usahakan begitu selesai atau besok pagi atau besok lusanya.
Besok kan Kamis, Jumat.
Karena dihitung sampai tanggal 13, jadi kita masih punya waktu cukup.
Pekan depan begitu ya, awal pekan depan.
Baiklah, kita tunggu langkah selanjutnya.
Pak Imam Ansori Saleh, Sekjen PKPI.
Terima kasih sudah memberikan keterangan di CNN Indonesia Newsroom.